Saya mau bicara sama kalian berdua.
Menit lagi saya tunggu di serambi masjid ya.
Menit dari sekarang di serambi masjid.
Mau ngapain Bang Ustadz?
Nanti saya terangkan di sana, ya.
Penting gak, Ustaz?
Ya, kalau nggak penting-penting banget, bisa kali, Tat.
Kita nunggu di sini dulu gitu santai-santai sampai bebek gorengnya matang.
Gue mau menulis sebuah kata-kata indah.
Buat salah satu dari tiga atau trio kwek-kwek itu.
Mau tahu inisialnya?
Bukan ngetawain Wiantinya, Po.
Gue gak masalah Bu Yanti.
Anak STM beli surat cinta. Ya. Tommy, Tommy, Tommy.
Gue harus menghela nafas berkali-kali.
Kalau berbicara tentang Wianti.
Itu menghilangkan sisi kegaharan gue.
Lo akan lihat gue yang sesungguhnya.
Wah, boleh belajar gue dong.
gue cari gue tunggu semalem ke gedaran lateng
Habis nemenin si Faang.
Nyariin pakaiannya ke tempat pembuangan sampah.
Berarti si Paang udah gak marah lagi dong ya?
Masih berantem, masih janggo.
Gara-gara pakaian itu tuh.
Alergi dengan sama dia.
Jadi Paang itu ngeliat pakaiannya dipakai masih Janggo.
Nemuin pakaian di badan jalan.
Maksud lu apaan?
Si Faang itu nemuin pakaiannya di badannya si Janggo.
Ngerti gak sih?
Paang dipakai pakaiannya sama Janggo.
Janggo, Bajunya di Paang. Bukan.
Giliran jelasin lu ribet.
Yang rapi kalau ngomong, gue sumpahin jadi imam masjid lo.
Gak bakal ada yang punya.
Balikin jaket saya.
Pakaian dari mana? Ini baju saya.
Ini saya tahu banget, ini pakaian saya.
Eh, kamu teh salah minum obat.
Nih, kalau habis obatnya aku beliin.
Apaan sih kalian?
Kalian itu bagaimana sih?
Ini baju saya ditarik-tarik.
Diambil sama dia, Pak Ustadz.
Kalau saya lepasin di sini.
Atau harus saya yang ngelepasin?
Pokoknya nggak mau.
Saya nggak mau ada keributan di warung ini.
Yang di rumah kamu lah.
Masa di sini?
Kamu lebih keren pakai baju yang kayak kemarin.
Demi Ayang Suli aja ngelepasin.
Jaket kutut begini nih.
Ini Pak Haji ntar yang nyusul.
Pulang dulu ya.
Yang ketinggalan tuh.
Ora.
Antum ngeloyor-ngeloyor aja tuh.
wajib mengucapkan salam
Santri di sini kalau keluar sama masuk.
Harus mengucapkan salam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ana mau kasih antum kultum. Ini orang kayak gini jangan dicontoh ya.
Hak dan kewajiban.
Ada 6 untuk santri di sini.
Dengar baik-baik. Buk, satu, apabila santri.
Dua, apabila santri diundang oleh santri lainnya.
Maka penuhilah undangannya.
Apabila santri dimintai nasihat oleh santri lainnya.
Berilah nasihat kepadanya.
Apabila santri melihat santri lainnya bersin.
Lalu memuja Allah dengan mengucapkan Alhamdulillah.
Alhamdulillahirabbil alamin. Doakanlah dia dengan mengucapkan yarhamukallah.
Santri lainnya wajib menjenguknya.
Dan mendoakan kesehatannya.
Apabila santri meninggal dunia.
Santri lainnya wajib mengantarkannya.
Sampai ke liang lahat.
Satir ya, murid aneh ya.
Antum mau satir?
Ustadz Faruk Al Imam Firdausi.
Imamnya ahli sorge.
Dikasih tahu dengerin biar fihim.
Antum kalau muat.
Mau masuk mana?
Neraka apa sorge?
Antum pilih deh.
Dibilangin ngeloyor aja ah.
Saya tuh nggak tahu sejarah baju ini.
Ini Mas minumannya.
Ngapain Pak Ustadz di mari?
Baju pangki lu udah ketemu?
Tapi belum lengkap.
Kalau udah lengkap lo mau kapan, cuy?
Cabutlah dari sini.
Ngapain juga di pesantren kan?
Kamu itu kembali ke pesantren.
Pintu pesantren itu terbuka luas loh buat kamu.
Pesen bebek goreng ya.
Yang banyak buat makan malam santri.
Buat ganti ikan goreng yang dimakan kucing waktu itu.
Saya mau bicara sama kalian berdua.
Menit lagi saya tunggu di serambi masjid ya.
Menit dari sekarang di Serambi Masjid.
Mau ngapain Bang Ustadz?
Nanti saya terangkan di sana.
Penting gak, Ustadz?
Ya, kalau nggak penting-penting banget.
Kita nunggu di sini dulu gitu santai-santai sampai bebek gorengnya matang.
Ah, pokoknya 30 menit lagi saya tunggu kalian di Serambi Masjid.
Saya pesen bebek gorengnya 150 ya.
Eh, jangan deh, jadiin 200 aja.
Bang Ustadz tadi mau ngapain sih manggil kita?
Gua nggak tahu juga.
Jangan-jangan lu sempet nyolong sesuatu kali di pesantren.
Jangan kenceng-kenceng ada Sulika tengsin gue.
Mas ini mau pesen makanan atau mau bercandaan?
Kalau bercandaan di luar aja.
Iya, Mbak, gitu aja kok marah.
Iya, jadi pesennya ya.
Sayapnya bolehlah taruh di.
Saya mau tulis.
Ngasihnya pakai senyum dong.
Yalah, sama kayak kemarin.
Kayak kemarin bisa kali.
Biar semangat nyari.